Ma, kok bisa sih Nino datang ke sini?
Mama juga nggak tahu.
Mama juga kebetulan tadi.
Ngeliat Nino ada di depan gerbang.
Menyuruh dia pergi.
Nanti Rena curiga ada apa-apa.
Di antara kita.
Mama persilakan masuk.
Cuma jangan khawatir.
Kalau dia tetap.
Mungkin dia berpikir bahwa.
Kalau misalnya Rena tahu.
Nino adalah ayah kandungnya.
Akan buat Rena mencintai dia.
Tapi Mama coba mengajak dia untuk.
Kalau misalnya dia tahu.
Justru Rena malah membencinya.
Mama minta Nino untuk berpikir sebelum bertindak.
Tadi saya juga.
Ke kantornya Nino sama Sarah juga.
Tapi tetap aja ya.
Tapi memang dia keras kepala.
Tapi ya mudah-mudahan insya Allah.
Omongan Bu Rosa tadi itu bisa menyentuh hatinya Nino.
Ya, kita berdoa aja mudah-mudahan ya.
Ya, kita berharap aja.
Bu Sarah, Pak Surya.
Ternyata aku gak sendiri.
Mama Sarah, Mama Rosa.
Semua peduli sama aku. Selamat sore, Pak Bos. Sore. Udah nyiapin makan?
Insya Allah terjamin. Ya udah, alhamdulillah kalau gitu. Ya. Jangan lupa buka ya kalau memang.
Bener ya, sangat bijaksana.
Dan istilahnya sangat-sangat memanusiakan manusia.
Kita jadi berasa manusia gitu.
Itu yang punya gede.
Sini, Al duduk sini sebelahnya.
Mama udah lama?
Lumayan, tadi udah ketemu Rena, ngobrol sama Mama.
Mau ke ruang makan aja nggak?
Sebentar lagi juga kayaknya udah mau buka puasa.
Ya, buka puasa di sini ya.
Bu Sarah, Pak Surya.
Oke, kalau gitu sekalian mama mau.
Saya minta izin dulu, Pak.
Bu, mau ganti baju tadi habis jemput Rena sekolah.
Oke, kalau gitu kita ketemu terlebih dahulu di ruang tamu ya.
Kamu mandi dulu gak?
Habis dari luar juga kan?
Mau ganti baju sekalian? Ya.
Kalau gitu kita tunggu di ruang tamu aja yuk.
iya bawa ke ruang tamu dulu ya
Obat dari gelisah itu berdoa dan zikir.
Kamu kenapa lagi?
Tadi Nino sempet datang ke sini.
Terus reaksi Rena gimana?
Rena bilang jangan pernah untuk bikin mama yang nangis lagi.
Terus mama tadi juga sempat ngomong sama Nino.
Kalau dia terus-terusan untuk mengambil hak asuh Rena.
Mungkin bisa aja ketika Rena tahu.
Rena malah ngebenci Nino.
Tapi nggak tahu.
Ngomong sama dia masuk kuping kanan, keluar kuping kiri.
Yang waras ngalah.
Yang penting kita itu selalu berdoa.
Kita nggak pernah tahu.
Pertolongan Allah itu datang dari mana.
Tadi saya sempat.
Bicara sama Randy.
Tim saya yang ada di Amerika.
Supaya saya bisa diundur berangkatnya.
Saya akan urus ini dulu semuanya.
Baru berangkat nanti.
Tadi siang juga.
Asistennya Amar Mahendra itu telepon saya.
Si Amar yang mau ngajak ketemuan.
Mau membahas soal Rena.
Saya bilang tidak ada pembicaraan soal Rena.
Saya juga gak mau ketemu sama mereka.
Ya sisanya kalau mereka tetap ngotot pengen ketemu.
Saya serahkan sama Pak Yuda untuk ketemu.
Puasa hari ini lancar ya. Alhamdulillah. Rena juga pintar puasanya. Tadi juga makan.
Papa nanti kecapean.
Oh, buru-buru sekali.
Dulu sekalian gimana?
Ya boleh juga sih karena takutnya ntar kelewatan ya.
Udah lama juga.
Kita nggak sholat berjamaah.
Pokoknya pesan papa.
Kalian saling menjaga.
Mama juga akan selalu menjaga kamu, Nak.
Dan gak perlu harus pakai pengacara segala.
Papa tahu kamu lagi banyak pikiran dan sedih saat ini.
Papa bisa ngerasain ini semua.
Kalau di Jakarta jam segini berarti di Chicago jam 7 pagi ya.
Saya telepon sekarang deh.
Ya, supaya Pak Al bisa dapat kepastian secepatnya.
From PT Maharatu.
Mr. Aldebaran personal assistant.
Ya, Din, jadi kamu harus yakin.
Kamu harus tetap tenang.
Karena kita semua di sini.
Ada untuk mendukung kamu sama Al.
Ada mama, ada papa Surya.
Dan kami siap membela kamu.
Ya, alhamdulillah banyak banget.
Aja ngedukung aku.
Kalau tim dari Chicago.
Tidak bisa memundurkan schedule nya, Pak.
Semua sudah masuk ke agenda perusahaan, Pak.
Dan melibatkan banyak orang.
Dan apalagi ini kan.
Pabrik dan produk yang dibuat, Pak.
dan apalagi ini kan
Jadi harus sesuai schedule menurut mereka.
Mereka juga menyampaikan minta maaf, Pak.
Karena tidak bisa mengundurkan schedule-nya.
Ya, dan mereka juga bilang, Pak.
Dan semoga persoalan yang.
Bapak hadapi sekarang.
Semoga cepat beres, Pak.
Berangkat dan bertemu mereka.
Tidak bisa mem-push mereka lebih jauh, Pak.
Apa mau Bapak cancel aja?
Carikan tim untuk menggantikan Bapak di sana.
Selain ingin ketemu tim.
Mereka itu memaksakan memang pengen ketemu saya.
Ya, permasalahannya ini juga.
Antara kerjasama kita juga di sana kan.
Iya, betul juga ya, Pak.
Ya udahlah, nanti saya telepon lagi ya.
Terima kasih ya, Ren. Sama-sama.
Ada apa, Mas?
Saya mengundang perwakilan pengacara dari
Pak Yuda, yang mewakili Pak Aldebaran.
Dalam kasus pengambilan hak asuh anak.
Oleh Pak Elnino Prasetya.
Untuk waktu dan tempat, bagaimana kalau bertemu di kantor kami saja?
Untuk waktu dan tempat, kami tunggu di mana dan kapan.
Mereka yang menentukan waktu dan tempatnya.
seperti pepatah bilang
kita harus mencari
kita harus mencari
Seperti pepatah bilang,
Kalau kita mau menepuk nyamuk.
Pastikan jangan terlalu dekat.
Karena kalau sampai terlalu dekat,
Sudah, jangan dipikirin.
Kan kita janji untuk.
baik lebih baik
Diundurkan.
Lagi pula kalau misalkan ada apa-apa.
Kalau Nino masih keras kepala.
Nanti aku yang ngatur semuanya.
Nanti aku yang akan lawan dia.
Dan lagipula aku juga gak sendirian.
Semua orang ngedukung aku.
Bahkan kata papa sebelum papa pulang tadi.
Kalau Bu Chandra sama Pak Chandra juga ngedukung aku.
Bismillah ya, lancar semuanya.
Ya pokoknya sebelum berangkat.
Saya harus pastikan dulu.
Kalau memang masalah ini ada yang bantuin kamu.
Kan kamu juga bantuin dari jarak jauh.
Baju kamu sekarang sama Rena yang belum dicuci ya.
Tapi jangan bekas muntahan Rena juga.
Ya enggak dong.
Dia masukin ke koper kecil aja.
Supaya saya nggak susah nyarinya ya.
Siap.
terima kasih pak chandra
terima kasih pak chandra
terima kasih pak chandra
terima kasih pak chandra
Aku.
terima kasih pak chandra
Aku.
terima kasih pak chandra
terima kasih pak chandra
terima kasih pak chandra
terima kasih pak chandra
Aku.
terima kasih pak chandra
terima kasih pak chandra
terima kasih pak chandra
terima kasih pak chandra
terima kasih pak chandra
terima kasih pak chandra
terima kasih pak chandra
terima kasih pak chandra
terima kasih pak chandra
terima kasih pak chandra
terima kasih pak chandra
terima kasih pak chandra
Selamat siang, Bapak Amar Mahendra.
Selamat siang, Pak.
Saya Dr. Yuda Pratama SH LLM M Hum.
Bukannya kita sudah pernah bertemu ya, Pak ya?
Dua atau tiga kali di persidangan.
Anda yang tidak pernah menang melawan saya di persidangan, kan?
Silahkan duduk, Pak.
Klien Bapak, Pak Aldebaran.
Saya ingin mengajukan penawaran.
Dan saya berharap Bapak bisa memberitahukan langsung kepada Pak Aldebaran.
Untuk menerima tawaran dari kami.
Tawaran mediasi agar ini tidak sampai ke ranah hukum yang lebih besar, Pak.
Kalau udah masuk ke persidangan.
Akan banyak waktu yang terbuang.
Dan itu tidak baik untuk kedua belah pihak, Pak.
Dan kita juga sama-sama tahu ini bisa memangkas waktu pekerjaan kita bersama.
Dan saya juga nggak mau kan.
Kalau Anda bisa.
Ketemu lagi sama saya untuk keempat kalinya nanti di pengadilan.
Kok kamu kerjanya di rumah?
Kamu gak ke kantor?
Kerja di rumah aja.
Kamu kan sebentar lagi.
Mau berangkat ke Amerika.
Masa nanti urusan kantor kok nggak diurusin gimana?
Ya justru kalau mau berangkat ke Amerika.
Makanya saya luangin waktu buat kamu, buat anak anak.
Yaudah kalau gitu kenapa masih kerja?
Aku temenin deh kerjanya.
Eh, mau lihat nggak?
Video-video yang kemarin saya ambil tuh hasilnya bagus-bagus tuh.
Bangga sekali dia.
Kamu bangga banget karena kamu yang ngevideoin ya?
Bukan memang.
Kamu ngapain sih? Mas?
Foto keluarga lagi.
Kamu random banget sih.
Kamu mau foto keluarga?
Bukannya kemarin sama yang pas Askara udah ya?
Mama kan belum ikut.
Soalnya kan udah lengkap, itu ada mama.
Nah sekarang kamu Rena.
Terus pengen saya pajang di sini juga nanti.
Saya telepon Randy dulu ya.
Tolong cariin fotografer yang bisa dibawa ke rumah ya.
Saya mau foto keluarga soalnya.
Oh, untuk kapan ya, Pak?
Hari ini aja kalau bisa setelah Rena pulang sekolah.
Oh iya Pak, baik Pak.
Saya akan carikan fotografernya.
Dan nanti siang saya akan langsung minta dia untuk ke rumah Bapak.
Oke, terima kasih banyak ya Ren ya.
Kenapa liatin saya terus?
Mau ngeliat aja.
Nggak terpesona ya?
Mau buat photoshoot untuk keluarga.
Siang ini di rumahnya, apa bisa?
Iya, betul siang ini.
Ya kurang lebih setelah makan siang.
Atas nama Aldebaran Alfahri ya.
Mungkin alamatnya sudah ada di database Anda.
Baik, ya itu betul alamatnya.
Terima kasih banyak.
Yang pertama kamera.
Sekarang foto keluarga.
Pak Al emang akhir akhir ini.
Gak kayak biasanya ya. Ya.
Ya mungkin sekarang kan.
Pak Al udah punya dua anak.
Dan itu yang membuat dia berubah.
Pokoknya diambil beberapa aja di sini.
Ya, saya ngikut aja.
Kalau gitu saya ke belakang dulu ya.
Kita mau pakai seragam gak sih, Mas? Seragam apa? Ya nggak tahu. Kayak formal banget. Oh, nyindir saya? Enggak nyindir. Kayak gini aja bagus. Udah bagus. Kan yang penting kebersamaannya, momennya, yang diambil.
Banyak kok foto-foto sekolah kan pakai seragam semua, tapi kan tidak.
Yang kita ketahui soal perdata ini. Ya. Tidak semuanya memihak.
Pada Pak Nino. Bahkan kalau
Data yang ada itu tidak memungkinkan Pak Nino untuk mengajukan gugatan ke pengadilan soal hak asuh anak. Karena Reina adalah anak.
Asuhan yang sudah diadopsi oleh Bapak Aldebaran.
Dan Ibu Andin. Tidak ada yang tidak mungkin di dunia.
Pak. Khususnya untuk saya. Ya, betul sekali, Pak. You know who I am. Ya, memang semuanya itu selalu ada kemungkinan.
Untuk kebenaran. Kebenaran itu tergantung dari perspektif mana kita melihat.
Pak. Dan itu adalah hak program.
Sampai ketemu di pengadilan keempat kalinya, Pak.
Ini orang kayaknya nggak pernah ada respect-respectnya sama orang yang seprofesi sama dia.
Intinya kita harus tenang.
Untuk menghadapi orang yang selalu intimidasi seperti itu.
Segera daftarkan gugatan klien kita ke pengadilan.
Segera daftarkan satu kasus baru ke pengadilan.
Kasus atas perebutan hak asuh anak atas nama Pak Elnino Prasetyo.
Kita mulai saja acara mediasi ini antara Bapak Aldebaran dan Ibu Andin.
Yang diwakili oleh Bapak Yuda Pratama.
Dengan Bapak El Nino Prasetya?
Yang diwakili oleh Bapak Amar Mahendra.
Untuk itu saya minta masukannya kedua belah pihak.
Kamu mendingan jangan lakuin ini deh.
Yang pada akhirnya cuma nyakitin Reina.
Maaf, Ibu Andin.
Saya rasa tidak perlu setendensius itu.
Kami sudah memberikan untuk ibu bermediasi yang baik.
Agar mendapatkan kesepakatan yang baik.
Tapi Ibu Andin menolak.
Jangan pernah merendahkan istri saya.
Saya berbicara fakta.
ya tapi mediasi yang anda inginkan adalah kemenangan untuk klien anda
sedangkan mediasi yang anda inginkan adalah kemenangan untuk klien anda
sedangkan mediasi yang anda inginkan adalah kemenangan untuk klien anda
Menyudahkan kebodohan dan kekonyolan ini.
Saya rasa mediasi ini telah gagal.
Saya sarankan untuk kalian semua bersiap-siap bertemu di persidangan.
di joining family
Bahkan seekor induk rusa aja bisa menghalangi seekor singa yang ingin mendekati anaknya.
Anda tidak berpikir untuk mundur lagi, kan?
Saya nggak akan mundur.
Kalau begitu Anda harus tenang.
Anda percaya tidak?
Kalau Anda percaya sama saya.
Kasih keyakinan saya untuk bisa memenangkan kasus ini.
Saya sudah mempunyai bukti baru yang akan memberatkan mereka semua.
Kita tidak akan bisa melawan Aldebaran.
Ataupun dengan kondisi Ibu Rosa.
Yang tinggal serumah dengan Rena.
Kita tidak perlu melawan seperti itu.
Bukti baru apa?
Yang jelas, nanti Anda akan tahu di pengadilan.
Kita akan menyerang langsung ke ibunya.
Karena itu.
Itu inti dari semua.
bukti baru apa
Biar Anda.
Bisa mendapatkan.
bukti baru apa
bukti baru apa
kalau anda tidak tahu
Yang jelas, kita satu langkah di depan.
Depan mereka.
Dan saat
bukti baru apa
Lagi. Saya.
bukti baru apa

Bisa ke ruangan saya sekarang?
Oke, makasih ya.
Ada apa ya, Pak Randy?
Ini untuk persiapan keberangkatan Pak Al besok pagi.
Udah fix semuanya.
Fix, Pak, semuanya aman kok.
Bahkan beberapa produk sampel baru kita sudah di packing.
Jadi siap untuk dibawa.
Oke, makasih ya.
Hari ini kan sidang mediasi resmi antara Pak Al dan Pak Nino.
Besok pagi kan Pak Al udah harus berangkat ke Amerika.
Saya hanya memikirkan beberapa hal aja.
Saya mau ngucapin terima kasih aja sama kamu.
Ya, karena selama kamu kerja sama saya.
Kamu selalu ada waktu untuk saya, selalu luangkan waktu untuk saya.
Selalu membantu semua pekerjaan pekerjaan saya.
Apa yang saya suruh ini itu kamu selalu lakukan.
Dan semua pekerjaan kamu, kamu lakukan dengan sangat baik.
Terima kasih banyak ya.
Itu sudah kewajiban saya.
Tolong jaga keluarga saya ya.
Saya titip mereka.
Sering-sering cek keadaan mereka.
Tapi kan Bapak pergi hanya 2 minggu aja, Pak.
Lama 2 minggu itu, Ren.
Lama menurut saya 2 minggu.
Dengan keadaan sekarang.
Saya pergi meninggalkan sebuah masalah.
Masalah dengan Nino yang belum selesai. Baik, Pak. Baik, saya akan lebih sering.
Menengok rumah Bapak dan memastikan semuanya baik-baik aja, Pak. Terima kasih banyak ya.
Intinya saya titip keluarga saya, semua keluarga saya. Saya pun juga meminta tolong sama Angga.
Untuk menjaga keluarga saya juga. Ya, setidaknya kalau saya udah bicara begini ke kamu dan Angga,
Agak lebih lega lah. Meskipun masih berat untuk saya pergi. Tapi setidaknya saya meninggalkan.
Keluarga saya dengan orang-orang yang saya percaya. Sekali lagi, tolong jaga keluarga saya ya.
Baik, Pak. Insya Allah. Ya, keluarga Bapak sudah saya anggap sebagai keluarga sendiri, Pak. Jadi.
Pasti akan saya jaga dan ya itu bisa mungkin membuat Bapak lebih fokus lagi dan tenang untuk.
Bekerja di sana, Pak. Mudah-mudahan.

Al kan berangkat ke Amerika itu hanya 2 minggu ya.
Tapi Pak Al.
Menitipkan keluarganya ke saya.
Iya ya, Pak.
Mungkin Pak Al baru kali ini pergi yang cukup jauh dan durasinya juga cukup lama terpisah dengan keluarganya.
Mungkin aja sih ya.
Ya, Pak Al memang kepala keluarga yang patut dicontoh sih.
Dia care sama keluarganya dan orang banyak.
Iya Pak, bener. Saya juga ngerasain hal itu kok.
Dan sangat profesional dalam bekerja.
Ya meskipun sekarang di keluarganya sedang dalam masalah.
Pak Al tetap mau berangkat.
Semua masalahnya bisa diselesaikan dengan baik.
Amin. Semoga segala sesuatunya berjalan dengan lancar ya, Pak.
Oh iya Pak, ada lagi yang bisa saya bantu kerjakan?
Kalau gitu saya kembali ke ruangan saya ya, Pak.
Silahkan. Terima kasih ya.
Gimana? Duduk, duduk, duduk.
Mediasi minta menyerahkan hak asuh Rena.
Cuman kalau dari kita kan ingin keadaan damai seperti dulu.
Ya, kita sebenarnya memperbolehkan Nino untuk ketemu sama Rena.
Tapi setelah dikasih kesempatan seperti itu dia maunya lebih.
Itu yang salah.
Mama pikir Nino akan mengurungkan niatnya setelah bicara sama mama kemarin.
Dan Mama sempat kasih masukan.
Dan mencoba meminta Nino untuk menempatkan posisinya di posisi Rena.
Tapi ternyata dia sangat keras kepala.
Keras kepala banget nih anak.
Saya juga berat.
Karena besok harus pergi juga.
Kamu kan juga harus kerja.
Dan kamu tidak bisa meninggalkan pekerjaan kamu, Mas.
Lagi pula di sini kan juga ada mama, papa yang akan nemenin aku.
Aku gak akan sendirian.
Dan aku bakal jaga anak kita kok, Mas.
Sama seperti yang aku bilang tadi sama Nino.
Ibu Rusa pasti akan selalu menjaga anak.
kamu benar nino
You're right, Din.
kamu bisa juga

Yes.
Jadilah ibu Rosa yang berhati singa.
Ya, kami siap mendukung kamu.
Lagi pula Mas Al juga gak akan.
Makan.
Gimana mediasinya?
Papa sama mama marah.
Kasih tahu dong.
Andin dan juga pihak dari pengacaraku.
Tidak menemukan solusinya.
Kamu sih no keras kepala.
Kamu tuh gak mau dengerin nasehat.
Pa, kalau memang mama dan papa tidak mendukung aku bisa mengerti.
Tapi aku harap kita di sini tidak pakai emosi.
Ini jalan yang sudah aku pilih.
Aku sudah banyak sekali dapat tekanan kiri dan kanan.
Hidup aku juga banyak pikiran dan penuh tekanan.
Aku juga gak tenang.
Kamu sendiri yang bikin hidup kamu gak tenang.
Kalau kamu begini terus, selamanya hidup kamu gak akan tenang.